Oke, kita akan lanjutkan sesi interaksi antar pasangan calon.
Kita sudah mulai dari 2, 3, sekarang giliran 4, kami persilahkan.
Paslon nomor urut 4 boleh posisi mengambil di sebelah sana. Iya.
Agak semata-mata supaya lebih mudah saja pasangan yang lain untuk berhadapan.
Kita akan mulai dengan pasangan satu.
Berhadapan dengan pasangan 4, berinteraksi dengan.
Baik, saya jelaskan sekali lagi, satu sesi adalah 4 menit.
Saya persilahkan kepada paslon nomor urut 1 untuk bertanya ke paslon 4 sebagai pembuka sesi interaksi.
Ya, terima kasih Pak Dedi Dedi yang saya hormati.
Saya ingin bertanya tentang Citarum lah ya, sesuatu yang dekat dengan kita.
Bulan Februarian Perpres 15 2018 intinya ada percepatan untuk penanggulangan.
Penanggulangan Citarum oleh Presiden.
Ini menandakan selama 5 tahun selama ini progres dan kemajuan tidak signifikan.
Sampai harus presiden turun tangan.
Dan menurut saya ini menjadikan sebuah catatan terhadap manajemen.
Bahkan pernah ada janji 2018 bisa diminum oleh manusia, tapi ternyata kenyataannya tidak.
Jadi kira-kira kok bisa selama 5 tahun sampai harus Presiden Republik Indonesia.
Mengambil alih manajemen pengelolaan lingkungan Citarum.
Kang Emil, ini masalah pengetahuan Anda yang kurang sebetulnya.
Ini bicara lingkungan hidup ini 32 urusan konkuren.
Urusan pilihan non pelayanan dasar kalau lingkungan hidup.
Saya harus kasih tahu. Oke.
Saya ini di ilmu pemerintahan.
Jadi ini adalah badan Sungai Citarum.
Itu urusan pemerintah pusat.
Bukan urusan provinsi, bukan urusan kabupaten.
Jadi ada tiga pendekatan membenahi Citarum.
Satu yang struktural, yang non struktural, dan yang kultural.
Bapak menganggarkan 120 miliar per tahun untuk Citarum Bestari.
Per hari ini belum bestari, belum bisa diminum, Pak.
Tetapi sampah yang dari Kota Bandung berkurang saat ini.
Oh, karena tugas wali kotanya bertugas dengan baik, Pak.
Bapak bilang.
Kalau
Enggak, ini giliran saya yang menjawab.
untuk gimana nih
Saya sedang assessment sebetulnya.
Beliau ini ahlinya di mana?
Nanti kalau saya jadi gubernur, ini salah satu menjadi konsultan saya nanti.
Jadi ini Citarum.
Jadi badan Sungai Citarum itu bukan urusan provinsi, Kang Emil.
Harus belajar kembali Anda tentang bagaimana Undang-Undang 23 tahun 2014 ya.
Tetapi ini adalah urusan yang bisa diganti secara.
Pemerintah pusat, provinsi, dan kabupaten kota.
Sebagaimana halnya banjir Bandung.
Nggak bisa Kang Emil sendiri benahi.
Ini harus bersama-sama, oke?
125 itu hal yang sedikit.
Kita hanya membenahi bukan badan sungai.
Kalau BBWS itu PUPR itu triliunan.
Kita hanya membenahi yang non struktural dan yang kultural.
Saya perlu jelaskan lama ini.
Bertanya lagi deh.
Ya, tapi maaf di mata rakyat, Pak. Kuliah.
Kita bisa bicara, saya juga paham, Pak.
Saya ikut kursus juga.
Urusan kami uruskan.
Tapi poinnya di mata rakyat kan ada janji-janji komitmen.
Ada program Citarum Bestari.
Kalau kata Bapak itu bukan urusan provinsi.
Kenapa ada duit rakyat 120 miliar per tahun dibelanjakan untuk Citarum?
Minta aja ke pusat kan begitu.
Untuk urusan yang non struktural.
Artinya itu urusan Bapak juga.
Bukan, yang kultural.

Jadi nggak bisa, Kang Emil ya.
Sama halnya juga.
Bagaimana kok Bandung bisa banjir?
Bagaimana jembatan layang?
Cuma satu Anda bangun, padahal janjinya lima.
Bandung banjir karena gunungnya tidak diurus.
Tinggal orang belum selesai.
Silakan lanjut, lanjut. Silakan.
Kalau saya belum selesai ngomong.
Menurut saya persoalan Citarum itu kan persoalan kita.
Persoalan kita bersama bukan hanya persoalan provinsi.
Persoalan pusat, kabupaten, kota sampai tingkat kelurahan.
Yang penting bagi kita adalah hari ini mari kita benahi Citarum.
Dari mulai Gunung Wayang sampai Jatiluhur.
Dan saya memulai Jatiluhur pembenahan dari sekarang.
Masih ada satu kali kesempatan nanti ya di sesinya.
Pasangan nomor urut 1 menjamu dalam tanda kutip pasangan lainnya.
Terima kasih atas kerjasamanya teman-teman.
Langsung saja, waktu setiap sesi adalah 4 menit.
Paslon 2 dipersilakan bertanya ke paslon 4.
Menengahi apa yang tadi disampaikan.
Sesungguhnya menurut Undang-Undang Nomor 23 itu.
Menyelesaikan di daerah itu bisa saja.
Pusat, provinsi, dan daerah. Harus ada sinergi yang baik.
Itu menurut hemat saya.
Ada janji yang terdahulu bahwa air Citarum setelah 5 tahun bisa diminum.
Ya sudah, tapi diminum bisa sih.
Cuman teksek nanti ya gitu ya. Itu.
Itu nanti kita selesaikan.
Terutama saya mau berbicara dulu bagaimana memanage Citarum itu di hulu seperti apa.
Begitu. Di hulu itu problem Citarum adalah terjadinya perambahan hutan.
Dan perubahan kultur masyarakat mengebun sayur kemudian ke atas.
Solusinya adalah yang pertama, seluruh penduduk di sekitar hutan itu dikasih pekerjaan baru.
Saya menawarkan konsep tenaga harian lepas.
Mereka digaji oleh pemerintah provinsi.
Kemudian minimal 1,5 juta per bulan.
Kemudian dikasih target.
Tanaman yang paling cocok dan itu bisa meningkat ekonomi adalah kopi.
Satu penduduk menanam 1.000 pohon.
Kemudian satu desa ada 1.000 kepala keluarga.
Maka akan tertanam 1 juta pohon kopi dan itu nilai proyeknya tidak jauh dari angka 14 miliar per tahun.
Kalau satu desa menanam 1 juta, 10 desa 10 juta.
Selama prosesnya itu pemerintah memberikan subsidi dalam bentuk biaya kehidupan dalam setiap bulannya.
Maka persoalan hulu Citarum akan selesai.
Seiring dengan selesainya perut rakyat di sekitar Hulu Citarum.
Saya katakan tadi.
Bagaimana alih fungsi yang sekarang terjadi itu dikembalikan.
Silahkan ditanggapi pasangan nomor 2.
Saya hanya ingin melengkapi soal di hulu.
Program yang sekarang sedang dilaksanakan dibantu oleh Kodam.
Itu nanti akan ada beberapa tahun itu peralihan.
Jadi bukan konsep seperti itu.
Pertama, tanah itu harus ditutup.
Kopi rakyat sepakat.
Tetapi harus mereka menjadi bagian yang tidak terpisahkan dalam.
Itu yang pertama.
Ada daerah-daerah gundul yang memang menjadi zona-zona pemerintah.
Yang ini harus dilengkapi supaya hulu di mana seperti Cisanti itu tetap mengalir.
Plus ada perbaikan dari hulu sampai ke wilayah-wilayah Citarum.
Mungkin bisa menambahkan lagi.
Ya, jadi Pak Hasanuddin.
Sebetulnya air Citarum ini kalau di hulu bisa diminum, Pak.
Di Danau Cisanti.
Sambil membawa anu aqua.
Di Danau Cisanti.
Kalau Pak TB Hasanuddin pernah ke hulu Citarum.
Sudah saya, Pak.
Saya kemarin ke sana.
Air Citarum bukan Cisantinya.
Tapi bawa Aqua saya minum di sini.
Artinya kalau hulu Citarum bisa diminum.
Karena hulunya di mata air itu Danau Cisanti sangat jernih ya.
Tetapi ini kan biasa, Pak.
Kalau kita tidak upayakan.
Maka perhatian dari pemerintah pusat tidak akan datang.
Sekarang Pak Jokowi, karena ada konsistensi dari upaya kami.
Maka Pak Jokowi sendiri datang ke sana dengan seluruh menteri terkait.
Ini adalah sebuah konsistensi.
Dan Pak Jokowi janji 7 tahun, Pak.
Dari mulai hari ini 7 tahun baru bisa beres.
Saya kalau jadi gubernur nanti 5 tahun saja, Pak.
Pak Jokowi bilang 7 tahun, Pak.
Saya 5 tahun saja.
Ya karena 5 tahun nggak bisa 7 tahun, Pak. Ya, Pak. Dan
Kalau bicara alokasi anggaran.
Dalam proses penataan Citarum sekarang.
Itu saya hitung hampir 800 miliar dalam tahun ini.
Jadi 120 miliar tidak mungkin bisa bikin Citarum bisa diminum.
Sudah ada 35 triliun di era zaman.
Kita beri kesempatan ke paslon nomor
Untuk berinteraksi dengan paslon nomor urut 4.
Waktunya 4 menit.
Paslon nomor urut 3 dipersilakan untuk memulai pertanyaan.
Deddy yang saya hormati.
Saya sering kali pergi Bandung, Bekasi, dan lewat ke Purwakarta.
Setiap kali masuk ke Purwakarta.
Ada bau menyengat yang dihasilkan oleh limbah.
Yang ada di Purwakarta.
Sebenarnya apa kendala-kendala, kesulitan-kesulitan?
Sehingga dua periode Bapak menjadi bupati di Purwakarta.
Itu nggak kunjung terselesaikan.
Bau menyengat itu disebabkan oleh dua perusahaan besar yang ada di Purwakarta.
Saya tidak usah menyebutnya.
Tetapi persoalannya adalah.
Kalau kita dituntut melakukan penindakan, penutupan, tidak semudah itu.
Karena kemarin baru ada beberapa problem reaksi dari masyarakat saja.
Menimbulkan salah satu efek guncangan internasional.
Di mana beberapa duta besar datang.
Jadi penyelesaian persoalan lingkungan tidak bisa sendiri.
Dan tidak bisa berdiri oleh seorang bupati pada waktu itu.
Itu harus didukung oleh juga keberanian kita bersama.
Berarti Bapak bisa merasakan itu.
Dan itu tidak dalam setiap hari.
Dan saya hari ini membuat program.
Di mana masyarakat di sekitar industri itu harus digeser.
Dibuat jaring hijau di sekitar industri itu.
Sehingga mereka tidak mendekat industri.
Dan mereka harus bergeser pada kampung yang lebih baik.
Dan seluruh kawasan di sekitar industri itu saya bikin hutan.
Yang dalam program yang sudah saya tandatangani dan tinggal diteruskan.
Ya, bagaimanapun juga.
Wilayah yang terdekat.
Yang bertanggung jawab untuk menyelamatkan masyarakat sekelilingnya adalah
Bupati dan wali kota.
Oleh karena itu ketika
Masyarakat sendiri tidak mendapatkan sebuah perlindungan dari bupatinya.
Dan bau menyengat itu terus.
Menerus sampai dengan hari ini.
Tentu ini akan sangat mengganggu produktivitas masyarakat.
Maupun juga mengganggu efek yang akhirnya berdampak pada kerugian kesehatan dan sebagainya.
Maka dari itulah yang harus segera mungkin harusnya terselesaikan selama 10 tahun ini.
Baik, saya sudah membuat upaya itu.
Tetapi yang menjadi problem adalah.
Hari ini industrinya belum bisa mengeluarkan biaya untuk melakukan pembebasan lahan di sekitarnya.
Dan tidak mungkin hari industri ditutup, didanai oleh dana APBD.
Kabupaten karena itu tidak mungkin.
Dan kemudian juga kalau kita langsung menutup industri itu.
Berapa triliun kerugian negara dalam setiap tahun.
Dan masyarakat di sekitar juga akan kehilangan pekerjaannya.
Karena mereka juga bekerja di industri itu.
Kita menutup industri itu juga membunuh satu kecamatan kehilangan pekerjaan dalam setiap hari.
Tapi kalau Bapak punya solusi mengganti pekerjaannya, silahkan saja tutup oleh Bapak.

bapak juga menutup pabrik
Kang Dedi mungkin masa.
Masalahnya bukan menutup pabrik.
Tapi apakah pabrik itu sudah melaksanakan IPAL atau belum?
Ini yang harus dicek.
Nah, kalau IPAL-nya belum, maka dia kena sanksi dan itu secara internasional.
Dia harus terima sanksi.
Kalau ada duta besar yang komplain, kasih tahu saya deh.
Oh gitu, Pak. Baik.
Saya akan coba negosiasi dengan mereka.
Kalau bicara sanksi sudah ada yang diproses hukum.
Sudah diputus, diponis oleh pengadilan mendapat hukuman salah satu pejabat di lingkungan industri tersebut.
Upaya yang dilakukan oleh pemerintah sudah clear.
Dari mulai sanksi hukum sampai memberikan solusi.
Tetapi Indonesia bukan hanya berdiri Kabupaten Purwakarta.
Ada institusi yang lebih tinggi lagi yang memiliki banyak kepentingan.
Tetapi saya kira sebagai bupati sebaiknya minta bantuan gubernur, minta bantuan Menteri Lingkungan Hidup dan untuk negosiasi dengan Jakarta.
Karena ini persoalannya adalah rakyat kita sendiri gitu loh.
Saya kira kalau ini masalahnya, kita coba itu tegakkan aturan.
Kan tadi juga Bapak mengatakan tegakkan aturan.
Saya kira kita harus kuat di situ.
Penegakan aturan sudah sampai pengadilan.
Kemudian sekarang solusinya sudah dibuat, yaitu menggeser penduduk di sekitar dua perusahaan tersebut.
Menempati tempat yang lebih layak.
Dan seluruh daerah perusahaan tersebut dibuat hutan untuk melindungi masyarakatnya.
Dan menyerap bau karbon yang diakibatkan oleh industri.
Saya kapan ngomongnya ini?
Waktunya Kita berikan tepuk tangan pada pasangan. Baik, waktunya sudah habis.
Nomor urut 4 dan 3 pasangan calon lain yang telah berinteraksi.